Kok perasaan gue jadi gak enak ya?
Om, keadaan Om gimana?
Rasanya badan ini lelah sekali.
Mungkin Om terlalu capek bekerja.
Kena si Wulan. Eh kawan mau denger semua. Suara.
Baru mobil ambulan. Kayak ikan sepat kagak. Eh, dia.
Lo ya. Gua gak ada urusan sama lo.
Udah kelar kan?
Itu sih mau lo.
Sayangnya sih enggak.
Bau di sini, bau.
Roman mau susulin Wulan ke Romania.
Bikin baju bahannya lembut.
Kalau udah jadi tolong diborong.
Kita semua udah pada gabut.
Gue ada janji sama orang penting soalnya.
Janji siapa sih, siapa sih Nadine?
Dia siapanya gue emang? Gue.
Gue janjian sama bokapnya Wulan.
Waduh, ngebet, ngebet, ngebet banget, ngebet Itu mah nanti aja kali. Udah, gua ada urusan penting ya. Duluan, duluan. Ya udah pokoknya si Ayu suka menari. Yo, mari. Halo. Ke mana? Roman? Om. Oke, Roman. Kamu ada
Gini Om, insya Allah lusa nanti saya akan.

Dan rencananya sehabis dari
Tidak mau dengar.
Kalau sampai pelajaran.
Oke.
Om, om.
Makasih banyak ya, Pak. Kok perasaan
Badan ini lelah sekali.
Terlalu capek bekerja.
Kenapa sampai perlu alat MRI ya, Om ya?
Setahu saya alat MRI itu.
Dari Wulan, Om.
Papa baik-baik aja kan?
Papa di kantor.
Papa baik-baik saja.
Syukur deh kalau papa baik-baik aja.
Tadi tiba-tiba feeling aku gak enak.

papa jaga kesehatan ya
kamu tidak usah terlalu mengkhawatirkan papa
Baik-baik aja, alhamdulillah. Papa jaga kesehatan ya. Kamu tidak usah terlalu mengkhawatirkan.

Sekarang itu yang penting adalah studi kamu.
Oke, Pa. Wulan.
Papa ini masih punya banyak kerjaan.
Udah, Pa. Assalamualaikum.

Saya tidak mau.
Waktu kamu ketemu dengan Wulan.
Jangan pernah kamu bilang.
Udah sekarang lebih baik kamu pulang aja.
Om yakin gak apa-apa?
Saya akan baik-baik aja.
Terima kasih ya.
Kamu sudah nolongin Om.
Kalau begitu saya pulang ya, Om.
Semoga semuanya lancar di sana.
Kami pasti mendoakan kamu, Roman.
Kamu membawa nama bangsa Indonesia.
Harumkan nama negara Indonesia.
Kamu juga jangan lupa ya.
Jangan buang sampah sembarangan.
Terus jangan melakukan hal-hal yang merugikan kepentingan umum.
Terus besok pesawatnya jam berapa kamu terbang? Jam 8 malam.
Jangan malam. Apa? Jangan.
Jangan.
Lagi dari gua. Aduh, lama nih.